Dan kami ajak Anda melihat lebih dekat provinsi mana saja yang mengalami kenaikan UMP pada 2022.
Dalam grafis yang dihimpun dari data Tim Litbang CNN Indonesia.
Ya, jadi kita tahu memang sudah ada beberapa atau sudah diumumkan gitu ya terkait dengan kenaikan UMP tahun 2020.
Jadi ada 5 provinsi yang menyatakan menaikkan UMP di tahun 2020.
Sedangkan 28 provinsi lain ini menyatakan tetap atau mengikuti instruksi dari pemerintah.
Untuk tidak menaikkan UMP di tahun 2020.
Dan 5 provinsi ini, yang pertama adalah Ibu Kota DKI Jakarta.
Yang mengumumkan tetap akan menaikkan 3,27% UMP Provinsi DKI Jakarta.
Dari sebelumnya 4.276.349 ini naik menjadi 4.416.186 atau kurang lebih ini naiknya Rp150.000 dari UMP-nya.
Kemudian selain DKI Jakarta ada juga Jawa Tengah yang juga mengumumkan.
Tetap menaikkan UMP di angka.
Angka 3,27% menjadi 1.798.979 atau ini juga angkanya kita lihat ini naik kurang lebih ada di Rp50.000 ya kenaikannya.
Kemudian ada juga Provinsi Jawa Timur yang cukup besar ini mengumumkan tetap menaikkan UMP di angka 5,65%.
yang kemudian menjadi satu delapan ratus enam puluh delapan tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Dari sebelumnya 1.768.000 atau kalau misalnya kita lihat ini kurang lebih naiknya cukup besar ya, kurang lebih 200 atau 150.000 ini naiknya.
Kemudian ada juga Provinsi Sulawesi Selatan yang juga tetap menaikkan UMP di angka 2%.
Kita lihat ini dari 3.103.800 naik menjadi 3.165.876 atau ini juga naik kurang lebih ada di Rp60.000.
Kemudian Daerah Istimewa Yogyakarta juga yang tadi barusan kita melihat videonya, ini juga tetap menaikkan UMP-nya di angka 3,54%.
Dari sebelumnya 1.702.519 naik di angka Rp1.765.000 atau ini juga kurang lebih naiknya berada di angka 60.000.
Nah, kemudian kalau misalnya kita lihat juga ini ada 5 provinsi yang sudah mengumumkan menaikkan UMP-nya di tahun 2021 di tahun depan di tengah pandemi.
Pandemi, di tengah bisnis yang masih lesu, kemudian juga ada beberapa daerah juga.
Nah, kalau kita lihat selain daerah yang naik, kita juga mau tahu nih ada 5 provinsi yang UMP-nya tertinggi di tahun ini, di tahun 2000.
Mana saja? Kita lihat yang pertama sudah pasti ini adalah DKI Jakarta, ibu kota di angka 4.270.000.
Kemudian yang kedua ada di timur Indonesia, ada di Papua di angka 3,5 juta lebih rupiah.
Kemudian dari Sulawesi.
Di nomor 3 ada Sulawesi Utara di angka 3 juta.
Kemudian yang keempat ini dari wilayah Sumatera ada Bangka Belitung di angka 3,2 juta lebih.
Kemudian dari berikutnya di nomor 5 ditempati Provinsi Aceh, di mana UMP-nya tahun ini di angka Rp3.165.030.
Kemudian ini adalah untuk 5 provinsi tertinggi.
Kemudian 5 provinsi terendah juga kami siapkan datanya.
di mana kira kira lima provinsi
Provinsi terendah untuk UMP tahun 2020, mungkin ada salah satu di daerah Anda.
Ya, kita lihat.
Nah, ini memang yang tadi juga dikeluhkan oleh para buruh di sana ya.
Yang pertama ini adalah Daerah Istimewa Yogyakarta yang ditetapkan sebagai provinsi paling kecil UMP-nya, yaitu di angka 1.
Kemudian di nomor 2 ada di Provinsi Jawa Tengah Rp1.742.015.
Di tempat ketiga ada Jawa Timur di angka
1.768.777.
Di tempat keempat ini ada Provinsi Jawa Barat di angka Rp1.810.351.
Dan yang terkecil kelima ini ditempati Nusa Tenggara Timur, yaitu UMP-nya di tahun ini berada di angka Rp1.950.000.